kita akan menjadi dan kita akan bisa akan menjadi
Satu mantan anggota Negara Islam Indonesia atau NII.
Berkumpul di Aula Gedung Embarkasi Haji Indramayu, Jawa Barat pada Rabu malam.
Mereka berasal dari sejumlah daerah di Jawa Barat dan DKI Jakarta.
Tepat pada malam hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ini,
Para mantan anggota NII menyatakan mencabut baiat dari NII.
Dan melakukan ikrar untuk kembali ke pangkuan NKRI.
Pencabutan baiat ini diucapkan secara bersama-sama di depan sejumlah pejabat di Indramayu.
Mereka juga melakukan sumpah mematuhi perundang-undangan serta setia kepada Pancasila.
Hal tersebut juga ditandai dengan penandatanganan sumpah dan mencium bendera merah putih.
Dengan momentum yang baik ini adalah kembali kepada marwah.
121 orang ya. Ada Subang, ada Indramayu, ada Bandung, ada Jakarta juga.
Salah satu mantan anggota NII mengaku.
Ajaran NII dinilai menyesatkan serta merusak fondasi akidah dan syariat Islam.
Ia juga mengakui bahwa Panji Gumilang merupakan pimpinan negara Islam Indonesia.
Dengan menyatakan lepas dari NII dan kembali ke NKRI.
Para mantan anggota NII mengaku senang.
Alhamdulillah kami para mantan NII yang hari ini sudah dibukakan pintu kembali kepada NKRI.
Ini adalah sangat substansif sekali.
Karena dulu masuk pakai baiat, sekarang kita cabut baiatnya.
Terima kasih kepada pemerintah yang telah mengangkat kami semua menjadi negara, warga negara Republik Indonesia kembali.
Tahun saya berada di NII.
Pimpinan kami adalah Panji Gumilang.
Panji Gumilang adalah sebagai pimpinan negara Islam.
Indonesia dari tahun.

Dalam kesempatan yang sama, para mantan anggota NII mengakui bahwa ribuan anggota NII masih banyak yang belum kembali ke NKRI di sejumlah daerah.
Mereka mengajak anggota yang masih bergabung di NII segera kembali ke pangkuan Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Jerry Komara, Indramayu, Jawa Barat.